Ketua Umum PBB, maksud kami Ketua PBB Umum Yusril Ihza Mahendra berkunjung ke kantor DPP PKB.
Untuk menemui Ketua PKB Mohaimin Iskandar.
Kedua pihak mengaku pertemuan ini sebatas silaturahmi dan bisa bermanfaat bagi kedua partai.
Usai melakukan pertemuan empat mata secara tertutup selama 10 menit.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar berharap kedua partai bisa menjalin kerjasama politik yang lebih strategis.
Sementara Yusril mengatakan PBB hingga saat ini belum menentukan sikap.
Menurut Yusril, koalisi yang kini semakin solid menuju Pilpres 2024 adalah Partai Gerindra dan PKB.
Kendati demikian, Yusril menganggap kunci peta koalisi tetap berada di PDIP.
Ya, tentu kita menawarkan kepada PBB dan partai-partai lain untuk bergabung dengan Koalisi Indonesia Raya.
Koalisi Indonesia Raya.
Kebangkitan Indonesia Raya ini akan terus berupaya agar partai-partai terus bergabung bersama kita.
PBB nanti kita akan terus dekati, tadi juga sudah saya sampaikan, semoga nanti akhirnya bisa bergabung dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Hari ini koalisi itu masih cair, yang baru solid adalah koalisi antara Gerindra dan PKB.
Antara Pak Prabowo dengan Pak Muhaimin.
Tapi itu pun masih memerlukan.
Apa namanya, keikutsertaan dari partai-partai yang lain juga untuk bergabung koalisi yang sudah ada dua partai ini.
Dan saya kira memang semuanya akan ditentukan oleh PDIP ya.
Apabila Ibu Mega telah mengambil keputusan siapa yang akan dicalonkan oleh PDIP.
Saya kira peta koalisi itu benar-benar akan terwujud segera.